Laga final yang panas dilakoni tim Putra Honda DBL All Star.
2022 saat melawan Arizona Magic di lapangan Veritas Training Academy, California.
Kedua tim langsung tampil menekan pada laga yang berlangsung 18 menit pada kali kedua babak ini.
Sempat tertinggal 20-26 pada babak pertama.
Gede Elgi Wimbardi dan kawan-kawan bangkit pada babak kedua dan meraih kemenangan 46.
Sebelum jadi juara, tim putra Honda DBL All Star bisa mengalahkan tim 562 Royal dengan skor telak 7.
Dan menang atas Los Angeles Prospect dengan skor 46-39 pada laga yang berlangsung Sabtu.
Sementara itu di babak final putri, kemenangan besar diraih tim putri Honda DBL All-Star.
Atas tim Lady Bellers dengan
Skor 41-14 di lapangan Hope University, Fullerton, California.
Vanessa Renata Siregar dan kawan-kawan tampil impresif sejak babak awal.
Sebelum tampil pada babak final, tim putri Honda DBL berhasil mengalahkan Flag Premier dengan skor 35.